Kita ke informasi lain, Sabtu siang calon gubernur Jawa Barat terpilih Ridwan Kamil menemui ratusan pendukungnya di wilayah Pantura di Cirebon, Jawa Barat.
Emil mengaku akan merealisasikan janji-janji kampanyenya, di antaranya membenahi sektor pelayanan publik di seluruh Jawa Barat.
Sejak Jumat pagi hingga menjelang sore, deretan kursi untuk
Pengurus Barka Ciayumajakuning. Paref Kabupaten Cirebon, Ridwan Kamil yang memenangkan Pilkada Jawa Barat ini bertemu dengan ratusan pendukungnya di wilayah Pantura Cirebon yang tergabung dalam Baraya Ridwan Kamil atau Barka.
Para pendukung Ridwan Kamil ini juga akan terus mengawal pemerintahan Jawa Barat 5 tahun ke depan agar segera merealisasikan program-program yang dijanjikan dalam kampanye Ridwan Kamil.
Sementara untuk program awal 100 hari akan memprioritaskan program di sektor pelayanan publik.
Di seluruh daerah di Jawa Barat.
Emil menilai kemenangannya di Pilkada Jawa Barat merupakan langkah awal untuk mewujudkan janji-janji program yang sudah ditawarkan dalam masa kampanye. Secara
Hari pertama adalah pelayanan publik akan saya maksimalkan dengan program Smart City saya.
Untuk Pantura sendiri?
Ya, ada anggaran miliar-miliar rupiah yang nanti saya ingin setiap kota kabupaten alun-alunnya keren lah seperti Bandung kira-kira.
Kenapa 100 hari memilih pelayanan publik?
Karena itu yang paling mudah dilakukan kan.
Kalau infrastruktur fisik kan butuh perencanaan, butuh pelelangan, butuh waktu.
Tapi kalau membuat pelayanan publik di seluruh Jawa Barat menjadi standar juara, itu saya bisa lakukan.
Karena Bandung kan udah juara satu kan akuntabilitas kinerjanya.
Langsung saya bawa sebagai rumus membuat Ciayu Majakuning.

ini memang gimana waktu baru udah di studio air kaelan kali ya main
ini bintangnya udah jadi portret